Aduh, aku jadi bingung, lelah, capek. Sebenarnya apa sih ngomongin? Hah?
Semprul, kita tuh di sini lagi bahas hantu, rumah kosong. Oh, hantu. Assalamualaikum.
Bapak-bapak, ibu-ibu, mohon maaf saya terlambat. Tapi tetap aja.
Pak RT. Pak RT datang juga ini. Iya. Saya salah, saya salah. Mohon maaf tadi saya harus jemput Pak Ustadz dulu. Beliau Hantunya kok kecil-kecil. Pak RT, Pak RT. Tolong, tolong gue. Tungguin gue. Allahu Akbar. Aduh. Aja. RT. Eh.
Di dalam rumahnya, Pak.
Kalian pikir kita lari kenapa? Sama.
Coba.
Aduh, Pak RT gimana Pak RT? Hah? Ternyata rumahnya banyak hantunya ya, Pak. Iya, bener Pak RT. Mana serem banget lagi.
hantu hantu dipermarah sama kita karena kita udah gampang mereka
Jadi lebih tenang, lebih asri, lebih nyaman, nggak nyeremin.
Iya, benar juga ya.
Yaudah deh, saya mau mengundang Pak Ustadz untuk bisa adakan pengajian.
Siapa tuh lebih abdol ya kan?
Insya Allah lah.
Nah, ya kayak gitu, Pak RT.
Mendingan Pak RT tuh berkorban sedikit.
Daripada nanti tuh hantu-hantu itu tuh godain warga-warga yang lain.
Ih, mau aku mah.
Uang udah keluar banyak, lama-lama kalian ntar saya jadiin kurban.
Mau? Jangan Pak RT, enak aja. Dia aja Pak RT.
Aduh, bikin aku bingung.
Ngapain korban segala?
Ya udah gini aja deh.
Mendingan yuk sekarang kita pada bubar aja.
Besok kita siapin buat pengajian.
Ayo.
Bal, rumah baru bekas yang panti asuhan itu yang dibeli sama ayah kamu, itu kan berhantu.
Kamu gak takut?
Kemarin kan mereka muncul pas kita lagi beres-beres.
Iya, Rafa juga takut banget.
Hantu itu serem.
Tapi kan nanti malam ada pengajian.
Hantu-hantu itu nggak berani deketin kita.
Buang sampah itu nggak boleh sembarangan, ntar banjir tahu.
Buang sampah di tempatnya dong.
Nanti banjir loh.
Di sini nggak ada tong sampah.
Buang aja ke sana.
Lagian ntar ada yang bolong.
Gak boleh gitu juga, Kak Adam, gak baik.
Kebersihan itu kan sebagian dari iman.
Dengerin orang kecil aja tahu.
Tuh dari Rafa tuh, Dam.
Kalah sama anak kecil.
Kalian lihat deh ibu sama anak kecil itu.
Kasian banget kan?
Dia tuh gak punya rumah.
Nggak bisa sekolah.
Gak beruntung kayak kita.
Makanya Adam harus bersyukur.
Kita bisa bersekolah dan punya tempat tinggal.
Iya, Bel, kita harus banyak bersyukur.
Iya, Dam. Kita harus bersyukur.
Jadi ini yang katanya rumahnya ada hantunya itu.

iya ya padahal
Aja.
Kenapa dibilang kayak horor?
Kelihatannya biasa aja tuh.
Mana seremnya sih?
Alah, Ibu Endang.
Eh, denger ya, sepertinya ini.
Pak RT aja yang lebay. Biar apa?
Semua orang tahu kalau dia itu beli rumah itu seharga 300 juta karena uangnya yang ada itu.
Lebay, terlalu berlebihan.
Ya masa sih Bu Messi sama Bu Endang nggak percaya kalau rumah ini tuh itu ada hantunya.
Hantunya serem banget loh, Bu.
Belum aja Bu Messi sama Bu Endang dilongok sama hantu gosong dari jendela.
Ntar kalau udah dilongok aja.
Hansipers, Hansipers, tolong aku.
Aduh, aku jadi bingung, lelah, capek.
Sebenarnya apa sih ngomongin? Hah?
Semprul, kita tuh di sini lagi bahas hantu, rumah kosong.
Assalamualaikum bapak-bapak, ibu-ibu.
Mohon maaf saya terlambat.
Tapi tetap aja.
Pak RT datang juga ini.
Saya salah, saya salah.
Mohon maaf tadi saya harus jemput Pak Ustadz dulu.
Biasa, putih kulit, pelangsing.
Mari kita langsung saja mulai pengajiannya.
Yuk, mangga, mangga duluan. Silakan, Bu, Pak.
Yuk, yuk, yuk. Yaudah. Yuk, yuk, yuk. Duluan.
Tadi Pak kreseknya Pak.
Katanya kan nggak takut.
Belakangan aku tuh rawani loh. Panitia.
Katanya nggak takut gimana sih?
Nih, bentar.
Kelar belum?
Iya, kan habisnya banyak yang.
April, buruan nyusun airnya.
Ya, ini lagi disusun.
Iya, ini lagi nyusun.
Ini kan kurang nanti. Ya nih Adam.
Makan mulu kerjanya. Itu kan.
Nanti juga kamu kebagian.
Lagian sih kamu.
Makan terus kerjanya.
Ini kan semuanya udah dihitung.
Aku aja nggak berani ngambilin.
Kok kenapa kamu enggak?
Aku main di sini aja.
Pada main di dalam.
Dimarahin terus sama Mochi sama Zara.
Mendingan aku main di sini aja.
Aku capek, Rafa.
Aku mau istirahat sebentar.
Pintar.
aku mau istirahat sebentar
Aku udah bilang.
Aku lagi capek tahu.
Yang nyulik aku siapa?
Zara sama Mochi. Ya udah, sekarang kamu masuk ya, ikut pengajian. Lagian kamu tuh ngapain di sini?
Ayo buruan, yuk ntar telat.